Masa tanggap darurat bencana gempa bumi dan tsunami di Provinsi Sulawesi Tengah diperpanjang hingga 26 Oktober 2018.
Untuk menangani pengungsi. Seluruh pihak yang terlibat menyiapkan sejumlah langkah untuk penanganan korban bencana.
Langkah yang disiapkan oleh pemerintah Sulawesi Tengah untuk penanganan korban bencana gempa dan tsunami.
Yakni terkait pekerjaan kedaruratan yang masih terbengkalai.
Seperti perbaikan akses jalur yang masih terputus, penataan pengungsi, hingga pembagian logistik yang belum merata.

Pindahin yang di tenda-tenda itu kita pindahin ke tenda. Oh, itu memindahkan masuk butuh waktu yang lama ya. Ya, kalau menurut Pak Wapres.
Pemerintah Provinsi Sulawesi Tengah mencatat hingga 13 Oktober 2018 jumlah pengungsi sebanyak 78.994 jiwa.
Sementara jumlah rumah rusak yang terdata sebanyak 68.451 hunian.
Pemerintah berjanji akan segera membangun hunian tetap.
Setidaknya ada satu dari empat kawasan yang akan.
Akan dijadikan lokasi hunian tetap.
Yakni di Desa Karapan Sapi, Kelurahan Biromaru, Kabupaten Sigi.
Ada 10 hektare lahan yang disiapkan untuk 300 kepala keluarga.
Sementara sisanya masih dalam tahap survei menyeluruh serta kajian mendalam.
Termasuk tahap verifikasi korban penerima hunian.
Yang satu mewakili nanti untuk ke daerah Sigi, nanti di dekat Petobo.
Satu di daerah untuk mewakili Balaroa.
Jadi kita lengkap semuanya bisa lihat.
Dia bentuknya barak ya.
Satu unit barak terdiri dari 12 bilik.
Jadi untuk 12 KK.
Di situ ada kamar mandinya, ada toiletnya, dan ada dapur untuk dipakai bersama.
Dalam perpanjangan masa tanggap darurat,
Kementerian Sosial juga sudah mulai menjalankan metode pengalihan urusan pemenuhan logistik bagi pengungsi.
Pengungsi dilibatkan dengan ditunjuk sebagai orang yang bertanggung jawab atas mengurus kebutuhan mereka sendiri.
Apalagi di masa tanggap darurat kedua, Sabtu Minggu sebelum berakhir.
Kami punya SOP untuk mengalihkan ya, fungsi penyediaan pemenuhan kebutuhan dasar ke masyarakat setempat.
Seperti di Kawatuna, itu kita sudah bentuk koordinator dari pengungsi itu sendiri.
Berserta katakanlah pengurus yang mengelola dapur umum, mengelola katakanlah LDP, mengelola pengaduan masyarakat.
Mengelola tangki air, mengelola kebutuhan-kebutuhan lain, itu sudah dibentuk.
Sehingga tim yang menginisiasi waktu itu dari Morowali Utara, Dinas Sosial dan Tagana di Morowali Utara.
Itu sudah mulai secara bertahap untuk menyerahkan, ya, mengalihkan fungsi pengelolaan itu ke masyarakat setempat.
Sehingga ketika untuk memsiapkan mereka mandiri.
Jadi jangan sampai menimbulkan ketergantungan.
Atau misalkan dapur umum keluar dari pengungsian.
Dan masyarakat kaget, ya, tidak siap untuk melanjutkan.
Nah, ini kan tidak boleh terjadi.
Sulawesi Tengah mulai berbenah.
Perlu dukungan seluruh pihak agar semangat kebangkitan tetap menyala.
Mereka datang bukan untuk meratapi kehilangan.
Tapi mereka datang untuk berusaha mencari apa yang tersisa dan bisa digunakan di balik-balik reruntuhan rumah mereka.
Mereka berharap pemerintah bisa lebih cepat untuk mengganti hunian mereka.
Agar bisa melanjutkan hidup mereka menjadi lebih baik.
Dari Palu, Ferdi Ilyas, CNN Indonesia.